Kita beralih ke kasus korupsi Dahlan Iskan.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menyayangkan gugatan pra-peradilan Dahlan Iskan.
Masih digelar di Pengadilan Negeri Surabaya.
Menurut jaksa, gugatan bos Jawa Pos Group itu seharusnya sudah gugur.
Karena berkas tersangka telah dilimpahkan ke pengadilan.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menyayangkan gugatan pra-peradilan.
Dengan tersangka Dahlan Iskan masih digelar di Pengadilan Negeri Surabaya.
Seharusnya sidang pra-peradilan Dahlan Iskan sudah gugur demi hukum.
Pasalnya menurut ketentuan KUHP, pra-peradilan tidak bisa dilanjutkan.
Jika berkas perkara tersangka telah dilimpahkan ke pengadilan.
Namun kenyataannya, sidang pra-peradilan hingga saat ini masih berlangsung.
Kejati pun mengaku bingung bagaimana jika saat persidangan di pengadilan berjalan.
Hakim pra-peradilan tiba-tiba mengabulkan gugatan pemohon.
Perkara sudah di pengadilan Tipikor, Majelis Hakim Tipikor menyatakan.
Berwenang mengadili perkara ini, kemudian memerintahkan penuntut umum.
Pada Kejaksaan Negeri Surabaya menghadirkan terdakwa.
Beserta saksi-saksi dan alat bukti untuk hadir di persidangan.
Kalau kemudian putusan pra peradilan mengabulkan, ya kita bingung juga harus bagaimana.
Sementara kuasa hukum Dahlan Iskan Indra Priangkasa.
Pelimpahan berkas Dahlan secara tiba-tiba ke pengadilan dinilai sebagai bentuk kepanikan.
Indra pun membantah sidang pra-peradilan otomatis gugur jika berkas sudah berada di pengadilan.
Karena keputusan Mahkamah Konstitusi, pra-peradilan baru bisa gugur.
Jika sidang pertama pengadilan telah digelar.
Kalau dulu sebelum ada putusan.
MK itu diperiksa, dilimpahkan, diperiksa.
Hanya bisa dibuktikan dengan surat registrasi pendaftaran berkas perkara selesai.
Maka dinyatakan gugur.
Tapi setelah putusan MK itu gugurnya pra peradilan setelah dilakukan dibukanya.
Sidang pertama perkara tersebut.
Sidang pra-peradilan Dahlan Iskan kini memang tengah menjadi polemik.
Pasalnya dua produk baru telah dipakai.
Yakni ketentuan dari KUHP serta putusan Mahkamah Konstitusi.